Kamu tahu aku sangat mencintai kamu.
Tapi kalau kamu mau aku pergi dari kehidupan kamu.
Aku siap melakukannya.
Aku harap kamu bahagia dengan keputusan kamu itu.
Akan selalu mendoakan kebahagiaan. Selesai. Mas, saya peringatkan. Tolong.
Jangan bikin keributan di sini. Sekali lagi bikin keributan, saya akan ambil tindakan lebih tegas. Paham? Edo. Mama?
Kamu benar-benar ada di sini. Kamu tuh susah dibilangin ya, Edo. Ayo sekarang pulang, Edo. Pulang. Ma, Ma, Ma, Ma. Edo nggak mau pulang. Kamu tuh kenapa sih, Edo? Ngotot terus.
Kamu pulang ya.
Edo mau ketemu sama Kamila.
Kamu memang benar-benar bikin malu.
Kamu laki-laki yang nggak tahu diri.
Kamu sadar nggak sih, Edo?
Apa yang kamu lakukan ini?
Sama aja dengan melempar kotoran ke muka Mama.
Kamu ingat gak sih?
Kamila itu sudah menolak kamu.
Jadi apa yang kamu harapkan dari perempuan hamil?
Yang sudah tidak cinta sama kamu lagi.
Dok, kamu tuh sadar dong.
Apa yang udah kamu lakuin selama ini?
Mama kamu sampai stres mikirin kamu.
Kamu mau ya bikin mama kamu sakit dan gila?
Lu tuh gak tahu apa-apa tentang gue.
Jadi tolong jangan ikut campur urusan gue.
Edo sama sekali nggak pernah bermaksud untuk nyakitin Mama.
Edo cuma mau berusaha untuk dapetin cintanya Kamila, Ma.
Dan Edo yakin Kamila tuh masih cinta sama Edo.
Dia butuh Edo.
Dan Edo percaya sama itu, Ma.
Edo, Mama cuma nggak mau kalau kamu tersiksa.
Kalau kamu memang mau begini.
Kalau kamu masih terus berkeras hati ingin mendapatkan Kamila.
Kalau kamu masih tetap ngotot mau mendapatkan Kamila,
Tapi kamu jangan coba-coba ajak Mama.
Karena Mama tidak mau lagi melamar Kamila untuk kamu.
Dan satu hal lagi, Edo.
Mama mau kamu pulang ke rumah.
Karena Mama nggak mau melihat kamu tinggal di kontrakan seperti itu, Edo.
Edo mau mengajukan satu permintaan sama Mama.
Jangan jodoh-jodohin Edo sama Indi lagi, Ma.
Dan selama Edo di rumah,
Edo nggak mau Indi datang-datang lagi ke rumah.
Do, kok kamu tega sih ngomong kayak gitu sama aku?
Kalau Mama nggak mau,
Edo akan tetap tinggal di kosan.

Keputusan ada di tangan Mama.
Edo sekarang akan balik dan Edo akan tunggu jawaban Mama.
Ya ampun, Tante.
Tante nggak bakal mengikuti kemauannya Edo kan, Tante?
Tante gak bakal berubah pikiran kan?
Tante gak bakal misahin ini dari Edo kan, Tante?
Tante akan terus ngejodohin ini sama Edo kan, Tante?
Kalau Tante misahin Indi sama Edo.
Tante tuh pasti bakal menyesal, Tante.
Karena Kamila tuh gak ada apa-apanya dibanding Indi.
Kalau Indi adalah berlian dan Kamila itu adalah debu, Tante. Jadi
Masa tante mau menukar berlian dengan
Debu nggak kan? Nggak mau kan, Tante? Aduh, udah deh, Indi. Tante tuh lagi pusing. Udah deh. Tante mau
Tante. Ini semua pasti gara-gara Kamila. Mila, Ibu punya berita gembira buat kamu. Berita gembira apa, Bu? Tadi Ibu sama Fadil baru habis konsultasi sama dokter kandungan. Terus? Dokter bilang kalau dia akan
Kamu secara intensif.
Menjelang kelahiran.
Jadi yang harus kamu
Sekarang kamu harus
Kamu menjadi 800 gram. Dalam satu bulan.
Melahirkan anak ini secara prematur.
Melahirkan anak ini secara normal.
Dan mengandungnya selama 9 bulan.
Seperti ibu-ibu yang lain.
Mila, permintaan kamu itu resikonya.
Sangat tinggi. Kamu jangan ambil resiko.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Tim dokter bilang.
Bayi yang lahirnya 800 gram.
Kemungkinan hidupnya tinggi.
Tapi apa Ibu yakin ini benar-benar aman?
Sudah banyak ibu yang melakukannya.
Dan hasilnya bayinya selamat.
Begitu juga dengan ibunya.
Dan yang harus kamu lakukan sekarang.
Kamu harus menambah berat janin kamu.
Menjadi 800 gram.
Kak Fadil sama Bu Lara serius?
Kan aku udah bilang.
kalau aku nggak akan biarin kamu
Melewati semua ini sendirian. Kak Fadil, makasih ya Kak Fadil. Makasih Bu Laras. Ya sayang. Kamila.
Nggak tahu kalau.
Pak Haris bersikeras mau membantu kamu.
Dan dia membiayai semuanya.
Kamila, ikatan seorang ayah dan anak akan tetap ada.
Walaupun kalian sudah terpisah cukup lama.
Dan Pak Haris belum tahu kalau kamu itu adalah anaknya.
Tapi dia bisa merasakan kalau kamu adalah bagian dari tanggung jawabnya.
Jadi tolong ya Mila, kamu jangan tolak bantuannya.
Riz, aku sudah ngomong sama Kamila tentang rencana kelahiran prematur untuk Kamila.
Oh ya? Terus dia bilang apa?
Dia setuju. Dia mau.
Iya, Riz. Kamila bilang dia ngucapin makasih yang sebanyak-banyaknya buat kamu.
Syukurlah kalau dia mau menerima bantuanku.
Iya, Riz. Ya udah, aku cuma mau ngomong itu aja.
Selamat malam ya, Riz.
Malam juga, Ras.
Ya Allah, semoga apa yang aku lakukan terhadap Kamila.
Bisa membayar semua dosa dan kesalahanku pada Farah dan anak kandungku.
Papa kamu senang banget, Mila, karena kamu mau menerima bantuannya.
Taufan, kamu tahu aku sangat mencintai kamu.
Tapi kalau kamu mau aku pergi dari kehidupan kamu.
Aku siap.
Melakukannya.
Aku harap kamu bahagia dengan keputusan kamu itu.
Karena aku akan selalu mendoakan kebahagiaan kamu.
Ini Mama bikinin sarapan spesial Mama masak nggak pakai brokoli.
Taufan mau Mama suapin?
Nggak usah, Ma. Nanti biar Taufan makan sendiri.
Dari kemarin dia belum datang ke sini.
Waktu di rumah sakit, dia juga jarang datang.
Apa.
Memang dia begitu sibuknya ya?
Tapi kamu tenang aja, Mama sudah ngundang Alena, Papa dan eyangnya.
Untuk datang ke sini saat acara syukuran nanti.
Mudah-mudahan aja dia bisa datang ya.
Karena Mama sekalian membicarakan tentang pertunangan kalian, Tovan.
Ma, lebih baik membatalkan untuk mengundang mereka, Ma.
Loh, memangnya kenapa, sayang?
Karena nggak ada gunanya, Ma.
Nggak ada gunanya gimana?
Alena nggak akan datang.
Papi dan eyangnya juga nggak akan datang, Ma.
Alena bilang kan dia akan usahakan datang.
Enggak, Ma. Taufan dan

Memangnya kamu sama Alena ada masalah apa sih, Taufan, sampai putus?
Padahal yang Mama dengar dari Alena,
Kalian itu sudah berpacaran lama sekali.
Dan Mama lihat Alena itu betul-betul mencintai Taufan.
Bahkan dia sempat depresi saat dia menyangka kehilangan kamu, sayang.
Tapi kenapa jadi bisa putus seperti ini, Nak?
Ma, dalam berpacaran orang biasa putus atau nyambung lagi, Ma.
Orang menikah aja bisa bercerai.
Ya Allah, ada apa lagi ini?
Taufan sama Alena putus.
Fadil dan Kamila bermasalah.
Cobaan apa lagi ini ya Allah?
Ma, jangan terlalu dipikirin.
Orang ini.
Dan Taufan kan pacaran.
Putus itu biasa, Ma.
Kalau masalah Kamila dan Fadil.
Taufan yakin mereka akan baik-baik aja, Ma.

na bak tahan mo
yuk lagi tangan wa
Alena bisa.
Kita ketemuan nggak?
Iya, Alena, karena ini penting sekali.
Aduh Tante, maaf banget.
Kayaknya Alena nggak bisa deh.
Soalnya Alena harus mempersiapkan diri.
Untuk persidangan nanti siang.
Cuma sebentar aja kok, Alena.
Tante janji nggak akan lama.
Ya udah deh, Alena berangkat sekarang.
Tante mau ketemuan di mana?
Kita ketemu di Red Cafe ya.
Ya udah, sampai ketemu di sana ya, Tante.
Kamu tadi dapat telepon dari siapa?
Kamu janji mau ketemu.